11 tersangka perampokan mobil jasa pengiriman uang ditangkap Polres Subang dan Polda Jawa Barat di Subang.
Empat di antaranya merupakan anggota TNI.
Polisi menyita barang bukti sisa uang sebesar 1,5 miliar rupiah dari 10 miliar rupiah yang dirampok.
Kita sudah menyelenggarakan Serta kendaraan dan rumah yang dibeli dengan uang hasil merampok.
Kasus perampokan ini merupakan perampokan yang direncanakan secara matang.
Perampokan dilakukan setelah mengetahui target tidak dikawal polisi.
Kini polisi masih memburu satu pelaku yang sudah diketahui identitasnya dan diperkirakan kabur ke Surabaya, Jawa Timur.
Nilainya kerugian kalau dihitung 10 M 956 jutaan lah gitu. Itu yang kerugian yang sudah terambil. Namun kita sudah berhasil mengambil barang bukti yang ada, itu ada cukup besar, ada uang tunainya sekitar 1,5 M, ada 9 roda 4, itu nanti kita lihat, 7 unit roda 2, 1 unit rumah, selongsong peluru, 2 buah proyektil peluru, sama sebo, masker, sarung tangan, dan lain sebagainya.
Peristiwa perampokan ini terjadi pada 15 September lalu.
Di mana sekawanan perampok beranggota sekitar 10 orang menggasak uang bernilai 10 miliar rupiah dari mobil pengiriman ATM di daerah Mariuk, Subang.
Aksi ini berawal ketika mobil yang membawa uang pengiriman ATM sebanyak 16 miliar rupiah melaju dari arah Subang.
Mobil diserempet kendaraan minibus warna hitam.
Kemudian kawanan perampok itu menyuruh pengemudi serta penumpang yang ada di kendaraan untuk keluar.
Para perampok kabur membawa mobil tersebut ke arah Bandung, melarikan uang sekitar 10 miliar rupiah.
Sementara 6 miliar rupiah sisanya tidak sempat dibawa para pelaku.
Dalam aksinya, kawanan perampok tersebut sempat mengeluarkan tembakan.